Memperingati hari lahiran Nabi Muhammad, sebuah warung soto di kawasan Teluk Jambe Timur Karawang.
Memberikan promo khusus makan gratis bagi mereka yang bernama Muhammad dan juga Ahmad.
Untuk mendapatkan satu mangkok soto gratis, pengunjung yang datang cukup memperlihatkan kartu identitas kepada pegawai warung.
Soto yang disajikan merupakan soto segar kuah bening khas Boyolali yang berisi bihun, toge, dengan pilihan daging ayam kampung atau daging sapi.
Soto seger dijual dengan harga Rp15.000 per porsinya.
Pemilik warung menyatakan promo makan gratis ini memang agenda rutin yang dilakukan setiap perayaan Maulid Nabi Muhammad SAW.
Ada pemandangan berbeda di kantor pelayanan bersama.
Samsat Pacitan, Jawa Timur pada Selasa siang.
Ya, para petugas pelayanan menggunakan peci dan baju muslim.
Hal ini dilakukan untuk memperingati hari lahir Nabi Muhammad SAW.
Tak hanya menggunakan pakaian muslim, wajib pajak yang memiliki nama Muhammad juga mendapatkan hadiah dari petugas kepolisian.
Namun ada syaratnya nih.
Selain menunjukkan kartu identitas, wajib pajak yang mempunyai nama Muhammad.
Akan dites untuk membaca Al-Quran.
Jika lulus, wajib pajak tersebut akan mendapat keringanan biaya bayar pajak sebesar Rp50.000, sarung, serta Al-Quran.
Tim Liputan CNN Indonesia.